Para delegasi dari mancanegara kunjungi tiga tempat wisata.
Sebagai rangkaian penutup perhelatan World Water Forum ke-10.
Water Museum Mandala Mantika Jatiluwih dan Kebun Raya Bedugul.
Menjadi destinasi kunjungan para delegasi.
Delegasi World Water Forum ke-10 yang berasal dari mancanegara.
Mengunjungi destinasi wisata sebagai rangkaian penutup.
Water Museum Mandala Mantika Jatiluwih, hingga Kebun Raya Bedugul.
Menjadi destinasi wisata yang dikunjungi oleh para delegasi.
Field trip ini bertujuan untuk mempersembahkan pengalaman.
Dan kenangan tentang Bali sebelum para delegasi kembali ke negara masing-masing.
Navia, delegasi asal Kanada mengatakan selama perhelatan berlangsung,
Ada banyak hal baru yang ia dapatkan.
Selain itu, ia juga merasa sangat senang bisa menikmati keindahan Bali.
Yang disuguhkan pada field trip kali ini.
About the cultural tradition, even the rice paddy and all the field trips that we.
Have been to is like amazing. Learning more about culture, learning more about.
The people, and I think that's also a better way to make the future generations learn.
About these cultures and traditions.
That's where innovation meets traditional knowledge.
As well. So I look forward to it in a sustainable way so that we
Can have the shared prosperity. That's what says the forum.
I think it was amazing because the previous field trip I had was Ubud.
But this I felt it's more connected to nature.
Di sisi lain, John Ketut Purna, manajer daerah tujuan wisata Jatiluwih.
Menyampaikan rasa terima kasihnya kepada para pihak yang telah mensukseskan.
Ia juga mengatakan kunjungan dari para delegasi bisa menjadi ajang promosi.
Bagi destinasi wisata untuk bisa lebih dikenal oleh para turis mancanegara.
Dampak baiknya terlalu banyak, Bapak, karena semua kegiatan penyambutan.
Atau makan yang mereka lakukan di Jatiluwih ini adalah apa namanya bersama-sama masyarakat lokal, Pak.
Ini semua penari kita bisa hidup di sini, gong kita bisa hidup di sini.
Kuliner lokal juga khusus Jatiluwih kita bisa hidupkan di sini.
Bahkan petani-petani juga kita involvekan juga dalam penyambutan semua delegasi dari WWF ini.
Selain rute Kabupaten Tabanan, Kabupaten Karangasem.
Dan Gianyar juga menjadi rute para delegasi pada kegiatan field trip World Water Forum ke-10.
Tim Liputan, Kompas TV, Tabanan, Bali.